Penganugerahan ANRI Award tahun 2016.
Bank Indonesia meraih peringkat pertama unit kearsipan terbaik nasional.
Sebagai lembaga pemerintah non-kementerian dan lembaga negara atau LPNK.
Dalam penghargaan ANRI Awards 2016.
Penghargaan yang diberikan oleh Arsip Nasional Republik Indonesia pada 17 Agustus 2016 itu.
Menandakan komitmen BI dalam menjaga kualitas pelaksanaan tugasnya.
Sesuai standar terbaik di bidang kearsipan.

Dengan diwakili Deputi Gubernur BI Hendar sebagai penerima penghargaan.
Pencapaian ANRI Awards 2016 ini menambah daftar panjang penghargaan atau sertifikasi.
Di bidang kearsipan yang diraih Bank Indonesia.
Juga sekaligus mewujudkan arsip sebagai indikator kinerja lembaga dan objek pemeriksaan.
Dalam rangka transparansi penyelenggaraan pemerintahan.
Melalui pemberdayaan potensi kearsipan kementerian dan lembaga negara.
Di tingkat pusat, daerah, serta masyarakat.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu di jepang